Sick building syndrome pada saat itu.
Jadi zat beracun seperti benzena.
Dan lainnya di dalam ruangan. Ketika
Dipasang lidah mertua.
Itu bisa berkurang. Tapi lagi-lagi tidak 100%.
Dan ketika di dalam ruangan itu.
Pertanyaan lain lagi. Mungkin kita harus.
Cari lagi kajian ilmiahnya. Siapa yang
Meriset ini nih sebenarnya ada nggak?
Itu tidak ada lagi yang meriset lagi.
Lidah mertua ini di luar ruangan.
Seperti apa berfungsinya begitu. Dan.
Beberapa kajian juga mengatakan ada.
Tumbuhan yang tertentu yang berupa pohon.
Besar ya, bukan tanaman kecil, bisa.
Menyerap polutan khusus PM2,5. Lagi-lagi.
Ketika dilihat lebih dalam lagi risetnya, itu.
Pohon tersebut hanya bisa menyerap.
Pernah mengendalikan sumber polutannya.
Tapi kembali lagi soal perbedaan.
Informasi yang didapatkan dari KLHK.
Sendiri yang menyatakan bahwa Jakarta itu.
Masih termasuk dalam zona biru begitu.
Sedangkan dari Air Visual sendiri.
Menyatakan hal sebaliknya justru. Dan.
Kalau misalnya kita lihat, kita kembali.
Lagi melihat dari situs dari KLHK ya.
Kalau saya tidak salah. Lingkungan Hidup. Oh, Dinas Lingkungan.
Hidup DKI Jakarta di sini disebutkan.
Bahwa kondisi cuaca ataupun kondisi.
Udara begitu itu dalam sedang saja ya atau?
Dalam kategori sedang begitu. Mungkin.
Bisa Anda jelaskan di sini bagaimana?
Pada saat ini ya, jadi kalau kita lihat.
Di atas timestampnya adalah update.
Terakhir jam 15, eh jam 17.
Tanggal 31 Juli. Tapi kita selalu pantau.
Ini sejak tanggal 25 kemarin itu.
Beberapa kali Jagakarsa, Lubang Buaya, dan
Kebon Jeruk itu ada statusnya tidak sehat.
Dari parameter O3. Nah, ketika tidak sehat.
Itu pertanyaannya sebenarnya ada nggak?
Peringatan atau warning dari KLHK atau.
Kementerian Kesehatan karena udara yang
Dihirup di masyarakat di sekitar situ.
Tidak sehat sebenarnya. Sesimpel.
Misalnya pakai masker yuk yang proper.
Gitu. Karena bicara gas O3 dan PM10 ini tidak masker sembarangan yang.

Mereka pakai sistem perhitungan seperti apa? Apakah sama dengan yang dilakukan dengan air visual?
Ini berupa fungsinya station, dan kalau pernah lihat stasiun pantauannya ini sangat canggih sebenarnya.
Di dalam satu rumah beserta server dan lainnya dan bisa mengirim server ke sini.
Tapi uniknya, saya pernah pantau satu stasiun yang di Casablanca.
Jadi ada selain di website ada yang monitor papannya gitu ya di Casablanca.
Itu mengatakan stasiun pantau ini angkanya dari PM10 sedang, waktu itu 80.
Tapi di bawahnya ada kata-kata, angka ini berlaku hari ini hingga besok pukul 15.00.
Pertanyaannya adalah siapa yang menjamin angka itu tidak berubah besok jam 2 jam selanjutnya, 3 jam selanjutnya.
Dan ini sebenarnya juga kalau teman-teman pemeriksa lihat website ini, nanti di jam 10 angkanya nggak berubah.
Dan ini masih menggunakan parameter.
PM10 ya? Betul, belum PM2,5. Artinya apa? Ini lagi-lagi adalah aturan ISPO ini peraturan yang dibuat tahun 97.
Peraturan yang sudah sangat usang dan harusnya direview.
Hampir 20 tahun lebih.
dan itu belum ada perubahan sampai sekarang
Perubahan. Artinya bisa jadi pada saat itu mungkin teknologi dan kajian ilmiah itu pada saat itu di kondisi seperti itu.
Artinya sekarang teknologi sudah berubah, bahkan polutan pun bukan bisa lebih banyak dan teknologi lebih canggih.
Artinya harusnya regulasi.
Juga berubah dan mengikuti kajian ilmiah terkini.
Baik dampak kesehatan maupun alat ukurnya.
Tapi lagi-lagi ya, sayang sekali kita belum bisa berbincang langsung dengan pihak KLHK terkait dengan hal ini ya.
Tetapi kalau misalnya berbicara soal dampak, kan apalagi dari, kalau saya tidak salah sempat ingin menggugat ya di PN Jakarta Pusat.
Itu bagaimana ceritanya?
Jadi ini adalah gugatan warga negara. Jadi ada sekitar 30 warga negara.
Selama ini dikatakan bahwa LSM.
Ya, ini adalah gugatan.
Individu, adapun Greenpeace, Walhi, KPBB, dan hampir 20 lembaga lainnya itu adalah koalisi yang peduli atas kondisi udara ini.
Tetapi kita juga membuka kemungkinan pada publik untuk mau terlibat dalam gugatan ini.
Yang gugatan ini adalah berupa gugatan warga negara atau citizen lawsuit.
Jadi individulah yang menggugat.
Dari lembaga ini kita membantu mengkampanyekan dan mendapatkan dukungan publik.
Dengan membuat salah satunya platform yang di sini, ini adalah platform Aku dan Polusi.
Sampai saat ini sudah ada sekitar.
Ribuan orang yang sudah mendukung kita terkait dengan gugatan ini sebenarnya. Begitu.
Siapa yang digugat?
Yang digugat adalah dari mulai DKI Jakarta, kemudian turut tergugat Jawa Barat dan Banten, kemudian Kementerian Lingkungan Hidup, kemudian Kementerian Kesehatan, dan sampai Presiden.
Nah, untuk yang korbannya sendiri itu sebenarnya seperti apa?
Sehingga mereka ikut menggugat sebagai individu.
Mungkin ada masyarakat yang juga ikut menggugat, bagaimana?
Ya, variasinya banyak sebenarnya.
Jadi ada yang korban langsung, ada yang asma, punya penyakit asma.
Dan ketika pada saat 25 Juni kemarin viral foto polusi, asmanya beliau kambuh.
Kemudian ada satu penggugat juga yang murni punya penyakit paru dan dia dikategorikan dokter kelompok sensitif dan harus pakai masker. Kalau
Karena kalau tidak dia langsung seperti sinus.
Jadi pernafasannya terhambat.
Dan yang lainnya ada yang anaknya muntah darah.
Eh sorry, ya, mimisan terus kayak gitu.
Artinya banyak kasus kasus ini di para penggugat ini.
Yang punya concern sendiri.
Ada pesepeda yang merasa terganggu ketika sepeda kok nggak enak, nggak nyaman lagi.
Kantor karena dia salah satu transportasi dia adalah menggunakan sepeda, beraktivitas dan tidak mau pakai kendaraan pribadi atau umum.
Sepeda. Artinya ketika kondisi udara tersebut buruk atau tidak sehat, banyak individu-individu yang dirugikan.
Dan kita kumpulkan beberapa orang ini, bahkan LBH Jakarta waktu itu di bulan Mei membuka gugatan kepada publik.
Maksudnya warga yang bersedia langsung menggugat.
Dan akhirnya nambahlah menjadi 30 ini.
Artinya ini adalah murni warga yang tergerak hatinya untuk melakukan perubahan dengan cara menggugat.
Apakah memang sudah langsung dilakukan persidangan atau bagaimana?
Besok kebetulan adalah sidang pertama yang menghadirkan para pihak, baik tergugat atau penggugat.
Dan timingnya pas karena besok ini adalah hari kanker paru sedunia.
Hari Kanker Paru.
Produser adalah ahli kanker paru dunia.
Dan kondisi udara kita masih tidak sehat.
Dan mengingat dampaknya salah satunya.
Karena paru, inilah saatnya sebenarnya kita bersama mendukung gerakan ini.
Bahwa sudah saatnya pemerintah dari mulai DKI Jakarta sampai presiden menganggap ini menjadi masalah serius dan harus diselesaikan bersama.
Tetapi sekali lagi ini tadi dari awal kita juga menceritakan bahwa ini sebenarnya bukan hanya pemerintah saja yang harus bertanggung jawab.
Masyarakat juga ikut berkontribusi dalam terjadinya polusi udara yang cukup tinggi.
Ini bagaimana menurut Anda?
Iya, lagi-lagi sebenarnya masyarakat oke lah dihimbau untuk pakai transportasi.
Dihimbau untuk tidak melakukan pembakaran sampah.
Dihimbau untuk menggunakan pilihan bahan bakar yang tidak polutif gitu ya.
Tapi lagi-lagi satu hal yang punya kewenangan besar mengontrol, bahkan mengendalikan, bahkan menutup sumber polutannya adalah pemerintah.
Oke lah, katakan masyarakat akan menuruti kok semua yang pemerintah katakan.
Tapi yang punya kewenangan sebenarnya mengontrol dan menutup sumbernya lagi-lagi pemerintah.
Tapi pemerintah itu sudah kalau menurut Mas Bondan sendiri apakah sudah.
Sudah cukup berkontribusi dalam meminimalisir polusi udara di Jakarta dan juga secara nasional begitu pada umumnya?
Nah, kita bicara satu Jakarta saja ya.
Walaupun tidak fair sebenarnya karena sampai saat ini Jakarta saja yang keluar datanya.
Tapi PR-nya Jawa Barat, Banten, dan yang lainnya belum punya datanya.
Tapi DKI Jakarta sudah mengeluarkan datanya sendiri dengan sumber yang banyak tadi.
Tapi apakah yang dilakukan sekarang ini terkait langsung dengan sumbernya?
8%. Sisanya adalah transportasi.
Oke, transportasi besar, tapi yang lain bagaimana begitu?
Dan terakhir ini saran untuk pemerintah dan juga instansi mungkin apa ya, lebih kontribusinya harus seperti apa?
Ada juga masyarakat juga kita sebaiknya seperti apa.
Tidak hanya sekedar mengeluhkan apa yang terjadi begitu, hanya foto-foto saja, tetapi tetap ikut menyumbang polusi udara ini. Bagaimana menurut?
Ya pastinya sebagai masyarakat kita punya kontribusi kecil ataupun besar.
Sederhana mungkin misalnya pakai.
Transportasi umum adalah bentuk kita tidak menyumbang polusi itu.
Kemudian tidak membakar sampah misalnya, kemudian memilih bahan bakar yang ramah lingkungan.
Macam-macam, dan kemudian akan lebih baik sebenarnya kalau kita berkendara itu ada pilihan kendaraan listrik kalau sekarang misalnya.
Walaupun harganya mahal.
Walaupun masih mahal.
Artinya ini soal ayam dan telur. Mau yang mana duluan nih, pasarnya dulu atau masyarakat itu yang pakai itu.
Oke, tapi kalau misalnya dari pemerintah sendiri memang sudah melakukan hal yang kita anggap sudah berusaha begitu.
Untuk mengajak masyarakat untuk menggunakan transportasi umum, dan sekarang ini bahkan ada berencana untuk menanam tanaman lidah mertua begitu.
Itu bisa dikatakan ikut kita sebagai masyarakat juga harus mendukung begitu ya?
Ya pasti, lagi-lagi ketika masyarakat semuanya, katakanlah ikut nih semuanya.
Kalau nggak salah kemarin ada 7 Day Challenge ya untuk mengkampanyekan menggunakan transportasi umum.
Tinggal dibuka dulu datanya sebenarnya. Challenge yang dilakukan itu sesignifikan apa.
Banyak nggak sebenarnya? Oke, ketika banyak yang menggunakan transport umum, buka datanya.
Signifikan nggak mengurangi polusi udara. Artinya lagi-lagi kita bicara soal data.
Scientific base-nya di mana, signifikan apa, kemudian sumbernya apa, dan bagaimana mengendalikannya. Begitu.
Oke, terima kasih Mas Bondan Andrianu sudah berbagi informasi dengan kami dan semoga Jakarta ini bisa kembali lagi sehat begitu ya, bisa.
Bisa kita hirup udaranya tanpa ada rasa akan khawatir akan polusi udara yang terjadi di
Jakarta ini khususnya. Terima kasih, Mas Bondan sekali lagi.
Dan Anda jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
Usai jeda tetaplah bersama kami.